Tahun baru ini identik gak jauh-jauh dari bakar-bakaran ya. Tapi gak bakar-bakaran juga sih, rebus-rebusan juga iya.
Nah, biasanya yang jadi banyak pilihan adalah bahan makanan beku atau frozen food.
Para penyedia bahan makanan frozen food biasanya mendulang cuan nih di akhir tahun karena banyak yang beli.
Saya juga mau beli dulu ah.
Makanan beku atau frozen food banyak menjadi pilihan karena dirasa praktis.
Beragam menu pun tersedia untuk dipilih, mulai dari bakso, sosis, fish cake, otak-otak, hingga ikan yang sudah dibumbui.
Rasanya jadi ingin beli semua ya.
Biasanya sih kalau nggak sosis ya, frozen, atau biasanya mereka tuh kadang ikan ayam, ayam lah ya yang paling sering ayam, ikan gitu.
Kayak biasa aja sih, paling bikin steamboat gitu sama sosis lah, gitu-gitu aja sih.
Para pedagang frozen food memang mengakui dari tahun ke tahun peningkatan penjualan terjadi jelang Natal dan Tahun Baru.
Bahkan peningkatan bisa mencapai dua kali lipat.
Untuk hari Natal dan Tahun Baru itu biasanya penjualan itu sangat meningkat, bisa 2 kali atau 3 kali lipat dari penjualan hari biasanya.
Tahun baru sebelum Natal kemarin udah mulai juga meningkat karena orang mungkin juga.
Baik Rizal maupun Andi mengatakan, memang persiapan untuk memaksimalkan penjualan jelang Natal dan Tahun Baru sudah dilakukan.
Mereka pun berbagi tips agar penjualan maksimal menjelang Natal dan Tahun Baru.
Pertama, ketahui jenis makanan yang biasa banyak dicari pembeli.
Lalu lakukan promo bundling dengan jenis makanan lainnya.
Selain itu, promo diskon juga bisa diberikan untuk menarik pengunjung.
Kedua, promosi produk dilakukan di media sosial, salah satunya dengan memanfaatkan platform jualan online.
Ketiga, pastikan stok makanan tersedia agar penjualan berjalan lancar.
Keempat, untuk mendulang cuan lebih, para pedagang juga bisa menjual bahan pendukung lainnya, salah satunya saus untuk barbecue.
Terakhir, untuk memaksimalkan penjualan, tentu strategi penjualan frozen food harus dipersiapkan beberapa bulan sebelum Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.